Udah, kita ngapain di sini? Buruan masuk, lo balik badan, keburu diusir, kita berisik.
Mereka pasti teman temannya Boy.
Ini semua pasti kelakuan anak-anak serigala sama si Mondi.
Udah, sekarang kita lihat kondisinya Boy aja dulu.
Abis itu baru kita bahas lagi soal ini.
Ada masalah apa, Pak Herman?
Anak saya masuk rumah sakit, Pak.
Apa meeting ini bisa kita percepat?
Agar saya bisa pergi sekarang.
Kalau sharing profitnya sudah approve.
Bapak tinggal menandatangani saja.
Jadi meeting ini bisa kita akhiri, Pak.
Saya sangat khawatir sekali sama kondisi Boy.
Semoga dia baik-baik saja.
Dari dulu kita gak pernah bisa tandingin si Boy.
Kalau dia udah ngebut di jalanan.
Kita harus lapor sama Mondi.
Tapi dari tadi Mondi belum balik.
Gue juga gak tahu.
Boy berhasil lolos.
Kalian beli ban yang lebih berkualitas.
Supaya kalian stabil di jalanan.
Kalian akan lebih gampang untuk nyelakain Boy.
Atau bahkan nggak bisa jalan lagi.
Dia bakalan selesai.
Karena dia nggak bakal bisa bawa motor lagi.
Dan klub Warrior pasti bakalan bubar.
Karena mereka lemah tanpa Boy.
Dan kalian, geng serigala, pasti akan menguasai jalanan.
Dan gak ada yang bisa ngalahin.
Kita bakal ikut saran lo.
Sekarang kalian buktiin aja.
Kalau kalian bukan geng serigala ompong.
Jauh banget Deyan sama Mondi.
Harusnya leader kita Dean, bukan Mondi.
Gue akan manfaatin mereka semua.
Supaya gue bisa balas dendam ke Boy.
Yang udah nyakitin Liora.
Tanpa harus ngotorin tangan gue sendiri.
Lo udah bikin kaki Liora patah.
Lo juga harus ngerasain patah kaki, Boy.
Gimana, dok, keadaannya?
Ya, sejauh ini sih dari hasil ronsen.
Tidak ada luka yang cukup dalam.
Itu pelipis di sebelah.
mengalami luka menjengkelkan dan menjengkelkan
Mengalami luka disebabkan karena benturan yang cukup keras.
Tapi tidak perlu dijahit.
Hanya perlu diberikan antiseptik saja.
Kalau keadaannya nggak begitu parah.
Kenapa dia sampai sekarang belum sadar juga ya, dok?
Ya, mungkin karena pasien mengalami kelelahan.
Tapi nggak perlu khawatir.
Karena kondisi pasien tentunya masih stabil.
Dan kalau memang mau dibawa pulang ke rumah.
Saya rasa tidak ada masalah.
Tadi saya udah minta tolong buat hubungin keluarganya sih.
Semoga sebentar lagi mereka datang ke sini.
Baik kalau gitu, saya tinggal dulu ya.
Permisi. Baik, makasih, Dok.
Ternyata ngeliatin muka lo kalau lagi gak sadar kayak gini nyenengin juga ya.
Beda banget sama kalau lagi sadar.
Rasanya tuh ngeliat muka lo tuh nyebelin banget.
Ngeselin banget sih, pengen gue bejek-bejek.
Reva, lo gak boleh emosi, lo harus tetap tenang.
Apa gue geledah aja ya?
Mumpung dia gak sadar kan.
Soalnya kalau dia udah sadar.
Udah pasti kalung gue gak bakal dibalikin sama dia.
Gue cek kantong dia atau enggak ya?
Tapi nanti kalau dia sadar gimana?
Tapi bodo amat deh. Yang penting kalung gue harus ketemu.
tidak ada lagi
Mbak.
Saya mau menyerahkan barang pasien yang tadi dilepas.
Pada saat dokter melakukan tindakan?
Makasih ya, Sus.
Tolong dicek dulu, Mbak, semuanya lengkap atau tidak.
Jangan-jangan kalung gue ada di dalam sini.
Barang pribadinya cuma ini aja, Sus.
Hanya ada itu aja, Mbak.
Tadi suster lihat nggak?
Tadi saya nggak lihat sih, Mbak.
Semuanya ada di dalam situ.
Gitu ya, Sus.
Yaudah kalau gitu.
Suster simpen lagi aja ya.
Nanti langsung kasih ke pasiennya aja kalau udah sadar.
Baik, kalau begitu barangnya saya bawa ya, Mbak.
Makasih, Sus.
Ini kan rumah sakit, bukannya mall.
Ini deh kayaknya.
Udah pasti inilah UGD itu tulisannya.
Lu berempat mendingan tunggu di bawah aja dah.
Lah, kenapa sih?
eh bukannya begitu
Gitu, yang ke dalam biar gua sama si Miso aja.
Kan tadi denger sendiri suster bilang apa.
Kita boleh masuk ke dalam, cuman ganti-gantian.
Itu ada.
Apa ya kok ribut-ribut di depan pintu?
Udah, kita ngapain di sini, buruan masuk.
Lo balik badan keburu diusir, kita berisik.
Mereka pasti teman temannya Boy.
Lo yang namanya Reva ya?
Lu yang nolongin Boy dan bawa dia ke sini?
Yang ini bukan Ian.
Kita berdua sahabat baiknya Boy.
Jadi gimana kondisinya, Boy?
Kata dokter sih tadi nggak ada masalah yang serius atau luka dalam.
Terus kalau dia udah sadar bisa langsung pulang katanya.
Syukurlah kalau gitu.
Kalian udah ngabarin keluarganya Boy?
Tadi gue udah sempet telepon bapaknya.
Ya mungkin sebentar lagi juga sampai sini.
Gue balik duluan ya. Dah.
Yuk. Dah. W W W W W W.
Mau ke mana?
Kan mau ke Boy.
Kenapa ke gua?
Gue heran sih Boy betah banget pingsan.
Lu mau di dalam gantiin Boy biar ditungguin sama dia?
Kalau gua sih posisinya si Boy sih 3 hari pingsan juga gua jabanin.
Minggu juga gue ikhlas.
Ikutan aja lu Misro.
Gue baru inget.
Setahu gua dan seingat gua.
Gue kayaknya nggak deket-deket banget.